Kepala Badan Pengawasan Obat dan Makanan menyatakan permen dalam kemasan berbentuk dot tidak mengandung bahan berbahaya.
Permen ini ramai dibicarakan karena sebelumnya diduga mengandung bahan berbahaya.
BPOM melakukan uji laboratorium terhadap permen dalam kemasan berbentuk dot.
Tes tak hanya dilakukan di satu kota, tapi di seluruh wilayah tersebarnya permen tersebut.
Pengujian dilakukan untuk membuktikan dugaan adanya kandungan bahan baku narkotika, psikotropika, formalin, dan rodamin B.
Hasilnya, BPOM tak menemukan adanya kandungan zat tersebut dalam permen yang merupakan produk impor dari Tiongkok.
Senada dengan BPOM, uji laboratorium pemeriksaan BNN juga menunjukkan hasil negatif.
Dari hasil sampel yang diajukan oleh BNN Kota Surabaya,
Dapat diketahui bahwa permen dengan kemasan dot tersebut tidak mengandung zat narkotika.
Kandungannya sebenarnya tidak ada yang bahaya, cuman yang perlu diwaspadai ya, ada kandungan zat pewarna maupun pengawet. Namun setelah dilakukan pemeriksaan kemarin masih dalam batas-batas kewajaran. Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur menegaskan langkah antisipasi yang dilakukan oleh Satpol PP.
Dengan melakukan razia sebelum ada.
Hasil uji lab dinilai sudah tepat.
Dinkes Provinsi Jatim pun tetap akan memantau jenis permen yang lain.
Dari pengaduan dari orang tua anak-anak, kemudian dari kelihatan kondisi di lapangan.
Memang dikhawatirkan ada hal yang kurang bagus pada permen ini.
Oleh karenanya langkah antisipatif dari Satpol PP saya kira sudah benar.
Cuman memang perlu diklarifikasi dengan pemeriksaan laboratorium dari Badan POM.
Sebelumnya, Wali Kota Surabaya Tri Risma.
Hari ini memerintahkan seluruh jajaran Satpol PP Kota Surabaya.
Merazia permen berbentuk dot dan tablet yang beredar di sekolah-sekolah dasar.
Yosi Sesbania Gewap, CNN Indonesia.